Dipikirin, dijalanin aja. Nanti juga dilewatin, ya. Pengennya sih nggak dipikirin, Mak.
Tapi gimana tuh?
Emangnya dulu waktu Ama mau menikah.
Gak kepikiran gitu.
Ya kepikiran juga.
Tapi Ama pasrahkan pada Allah semuanya.
Pokoknya bismillah aja ya, Min.
Kok cembetut gitu mukanya?
Mau sirup katanya.
Jangan yuk.
Ayo atuh kalau beli sirup.
Tapi belinya di kantor polisi ya.
Kum temenin atuh ah.
Kamu mah gak CS kum.
Ya udah atuh, Doi.
Mendingan kamu buru-buru beli sana.
Daripada nanti kayak si Tatang loh.
Nggak CS kalian semua.
Kamu sih ngeledekin dia dah.
Tuh lihat tuh si Melehoy ngambek tuh.
Kayak nggak tahu dia aja.
Kamu juga pakai ngeledekin lagi.
Mau ke rumahnya Idoy.
Kayak kamu, Ceng.
Sosok perhatian sama si Ido ya.
Palingan kalau si Idoi ngambek.
Kamu jadi repot kan?
Nggak ada motor.
Bercanda, bergurau, tidak boleh berlebihan. Rasul.
Allah juga sering.
Memuja-muji Allah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Ke mana, Pak? Nyari sirup. Sendirian?
Hati-hati ya, Pak. Iya.
Kang. Punten, Kang. Ini, Kang. Saya.
Saya berdua sama dia alergi bentol.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Saya teh heran sama si Pedut.
Hampa kali hidupnya tanpa saya.
Sakit dia kalau nggak nyambung kamu.
Kan kita rumahnya sejalan.
Mau nebeng gak?
Ikut aja yuk.
Kamu kenapa, Dang?
Ini kum yang harus dicurigain kum.
Perasaan saya teh nggak enak.
Tapi mungkin dia udah berubah.
Kamu serius, Dang?
gak usah ketawa kum
Assalamualaikum, Om Han.
Waalaikumsalam Bu Tuti.
Assalamualaikum Opa Ustadz.
Waalaikumsalam, Tuti.
Sudah saya pilah-pilah.
Mana yang berhak menerima zakat?
Mana yang berkewajiban mengeluarkan zakat?
Kalau gitu sekarang aku udah bisa ketik rapi kan?
Kamu sudah bisa ketik rapi pakai laptop.
Kalau Bu Guru Yola, Bu Dokter Clara sama Iin.
Kita catat juga nggak ya, Opa Ustadz?
Sudah menetap lama di Ciraos.
Ya, harusnya sudah masuk warga Ciraos.
Kalau gitu aku catat juga yuk.
Lagi juga boleh.
Pak Ustadz tahu nggak?
Ya biasanya saya di musola.
Mau ketemu sama
Pantesan aja setiap kali aku lewatin ladang.
Aku gak pernah lihat Kang Kusoy.
Ternyata di musola.
Eh, jangan dekat-dekat sama yang bukan muhrim.
Apalagi di bulan puasa.
Aku gak mau deket-deket kok.
Cuma mau lihat Kang Kusoy aja.
Yaudah, aku pulang dulu yuk.
Thank you.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Kiri apa kanan ya?
Kiri, kanan.